Sejumlah peternak sapi perah di Kabupaten Sidoarjo mulai kembali berproduksi.
Setelah sapi yang sempat terjangkit penyakit mulut dan kuku atau PMK ini kembali sehat.
Yang bisa menghasilkan hingga 200 liter per hari.
Untuk mengurangi kerugian yang dialami,
Peternak bahkan menjual dan memotong sapi yang terjangkit PMK.
Para peternak sapi khususnya sapi perah.
Berharap adanya relaksasi atau keringanan membayar angsuran ke bank.
Seperti yang dilakukan pemerintah saat pandemi COVID.
pemerintah dari produk satu ratus lima puluh sampai dua ratus liter
Impactnya bukan saja si peternak ini perah itu nggak bisa bayar cicilan ke bank.
Malah mereka berkeluh kesah kalau bisa bantu kami untuk relaksasi.
Ya sudah, nanti akan kita laporkan ke pimpinan, ke Pak Bupati.
Untuk yang loper susu, mereka mengambil susu dari peternak.
Menjual ke STMJ, menjual ke kafe-kafe, itu nggak punya pekerjaan.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan
Pemkot Surabaya melalui Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian.
Telah melakukan sterilisasi dan pengobatan terhadap sapi yang terjangkit PMK.
Selain itu juga diberlakukan lockdown.
Ternak dilarang keluar masuk di peternakan di dua kecamatan.
Yakni Kecamatan Lakar Santri dan Kecamatan Sambikerep di Surabaya.
Kita lakukan sterilisasi, kedua kita menjaga pembatasan.
Untuk mencegah penularan yang lebih banyak.
Setelah itu kita lakukan pengobatan dengan para dokter yang kita dibantu.
Dengan para dokter.
Nanti kita lihat ke depannya seperti apa.
Kita memang melakukan pengawasan lebih ketat di sana.
Berapa kecamatan yang di lockdown, Pak?
berapa kecamatan yang di lockdow
Sekitar dua ya.
Kita masih lihat lagi.
Di mana nanti kecamatan yang lainnya yang terjadi seperti itu.
Petugas DKPP juga dalam sepekan terakhir intensif melakukan pemeriksaan.
Dan pemberian vitamin terhadap ternak khususnya sapi di Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.